Anda sudah mencoba MRT?
Kalau belum, korespondensi CNN Indonesia, Mumtazah Catra Diningrat akan mengajak Anda.
Untuk melihat bagaimana proses pembelian dan juga penggunaan kartu perjalanan MRT.
Sepanjang bulan April, PT MRT Jakarta bersama Pemprov DKI Jakarta memutuskan untuk memberikan potongan tarif.
Menurut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, potongan harga diberikan karena kereta Ratangga yang dioperasikan baru setengahnya saja.
Sedangkan untuk harga tiket termahal untuk jurusan Lebak Bulus Stasiun Bundaran HI dan juga sebaliknya yang seharusnya Rp14.000 kini menjadi Rp7.000 saja.
Nah, sekarang saya akan mengajak Anda untuk melihat bagaimana caranya membeli tiket.
Untuk menaiki MRT Jakarta.
Saat ini ada dua jenis tiket yang dapat digunakan.
Penumpang dapat menggunakan kartu uang elektronik atau menggunakan kartu keluaran MRT, yakni Jelajah Jakarta Single Trip.
Saat ini kartu jelajah Jakarta Single Trip hanya dapat dibeli di loket pembelian tiket.
Vending machine yang ada belum dapat difungsikan.
Di awal pembelian kartu, Anda akan dikenakan biaya tambahan Rp15.000.
Sebagai uang jaminan.
Kartu. Uang ini dapat diambil kembali setelah kartu dikembalikan.
Sayangnya di hari kedua pengoperasian tarif komersil, permasalahan tiket masih terjadi.
Oke, tadi saya menghabiskan waktu kurang lebih 5 menit untuk membeli dua kartu ini.
Nanti ternyata sehingga memang salah satu kartu yang seharusnya dionya oleh operator.
Ini tidak dapat dilakukan dan operator harus merestart ulang sistemnya.
Sehingga saya harus menunggu lagi dan.
Antrian yang tadinya di belakang saya harus dipindahkan ke loket lainnya yang kadang-kadang juga ada masalah yang sama.
Kendala pembelian tiket ini dinilai sejumlah penumpang kurang efisien.
Apalagi tiket yang dapat dibeli hanyalah tiket single trip.
Sebenarnya merepotkan, lebih enak sih yang bisa multi trip.
Jadi kita kapan pun bisa pergi tanpa harus antri di loket.
Setelah masalah pembelian di loket, sejumlah penumpang juga harus menghadapi masalah.
Saat penggunaan kartu.
Kurang profesional ya.
agak memiliki kan
Agak menyulitkan nggak?
Apa sih yang menjadinya sulit, Mas?
Hal yang baru wajar lah kalau seperti ini.
Kenapa sih masalahnya? Yang.
Karena banyaknya yang kesulitan.
terus tadi dibilangnya apa
Ini juga lagi ada perbaikan tadi. Ini.
Efisiensi perjalanan dengan MRT diharapkan dapat menarik perhatian masyarakat untuk menggunakan transportasi angkutan massal.
Adapun kendala teknis seperti ini.
Jika tidak diatasi sedini mungkin, dikhawatirkan dapat menurunkan minat masyarakat untuk menaiki MRT.
Setelah Anda tiba di stasiun tujuan, Anda dapat menggunakan kartu yang sama untuk perjalanan berikutnya.
Anda hanya perlu datang ke loket dan melakukan pembayaran tarif perjalanan berikutnya.
Jika Anda tak lagi membutuhkan penggunaan kartu, Anda dapat mengembalikan kartu melalui loket untuk mendapatkan uang jaminan kembali.
Mumtazat Catra Diningrat, Indra Setiawan, Jakarta.